Riza, nanti di depan belok kiri ada apotik.
Saya minta berhenti sebentar ya.
Kepala saya agak pusing.
Tapi yang biasa aja.
Ntar olahraganya santai aja, jangan capek-capek ya.
Soalnya kata dokter pribadinya Neneng tuh ya.
Kalau lagi hamil olahraganya itu harus yang ringan-ringan aja.
Dulu waktu Neneng konser di Tokyo.
itu nenengnya yang nangis
Emang anaknya udah umur berapa sekarang?
Tadi kata Neneng lagi hamil waktu di Tokyo.
Orang Neneng aja masih perawan.
Neneng belum pernah hamil tahu.
Ntar kulit kamu bisa kebakar.
Pokoknya kalau kamu ada apa-apa,
Kamu tahu kan harus cari siapa?
Mana sih lama banget.
Udah siap semua ya?
Buang nafas. Kedepankan tangannya.
Buang nafas lagi. Rentangkan ke kanan.
Buang ke kiri.
Buang nafas lagi. Rentangkan ke kanan.
Buang ke kiri.
Hari pertama Bu Elsa terlihat positif, Pak Surya.
Semoga dengan perawatan di sini, kejiwaan Bu Elsa segera pulih.
Mungkin kalau Sarah di sana, Elsa juga akan semakin cepat sembuhnya.

Bakti. Waalaikumsalam.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wah, kebetulan sekali, Pak Surya.
Saya baru saja mau telepon Bapak pas sampai di kantor.
Oh gitu ya, alhamdulillah kebetulan, Pak.
Saya mau tanya Pak Bakti.
Apa.

Jam 11.

Oke Pak, saya tunggu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Semoga Pak Bakti punya solusi yang terbaik buat Mama.
Mama serius gak mau aku temenin?
Gak usah, Andin. Mama cuma sebentar kok, ya.
Dan jangan lama-lama.
Nanti aku kangen.
Iya, Oma gak akan lama-lama kok.
Dan lagi pula kalau Rena pergi lama.
Oma juga kangen.
Oma pergi lama, Oma kangen juga sama Rena. Gak akan lama ya. Yaudah.
Kamu sama
Ya.
Saya sudah save nomor saya di handphone kamu.
Jadi kalau ada apa-apa langsung hubungi saya.
Jaga terus mama saya.
Mau mama saya masuk restoran, ke mana pun, ikuti terus, ya.
Terima kasih banyak ya.
Kamu mau berangkat juga?
Iya, mau berangkat ke kantor.
aku udah janji sama rendy sama mama
yaudah kalau gitu ya
mama pergi duluan ya
ya ditemani riza ya
Ya.
siapa tu seninelas shya
itulah kita mau tidur
eh kamu mau bicar
Kalau si peneror tahu aku datang diantar Riza, ini benar-benar bisa gawat.
Orang ini sudah meneror berkali-kali dan membahayakan nyawa kami sekeluarga.
Sekarang orang ini bisa saja berbuat lebih berani.
Riza, nanti di depan belok kiri ada apotik.
Saya minta berhenti sebentar ya.
Saya minta tolong beliin paracetamol, tapi yang biasa aja.
Rasanya sepi sekali di rumah.
Nino udah berangkat.
Kalau udah sepi kayak gini, jadi kangen sama Rena.
Jadi pengen ngobrol sama Rena di telpon.
Sejak aku tahu kalau Rena itu benar-benar cucu aku, rasanya setiap hari aku kangen sama Rena.
Duh, pinternya anak mama ini.
Ma, Mama mau pergi ketemu Om Macan ya?
Kok omanya banyak?
Oma Rosa, Om Macan, Mama Sarah, sama satu lagi.
Oma yang foto waktu.
Harusnya Rena tuh bangga dan seneng.
Berarti itu artinya Rena itu disayangin sama banyak orang.